Kamu juga cantik, sayang.
Panas. Tadi suster udah kasih obat penurun panas, tapi demamnya masih belum turun. Panas banget lagi. Aku bawa Rena ke
Rena gak kenapa-napa kok.
Mamanya di mana, Pak?
Kalau bisa dipanggil dulu, Pak.
Supaya anaknya lebih tenang.
Iya, Dok. Halo Ren, saya ada tugas.
Saya jelaskan di jalan. Mas Ganteng, Kiki boleh ikut ndak? Kiki juga khawatir sama keadaan Mas Al.
Bu Andin aja ya. Mari, Bu. Ki. Iya, Mbak Andin. Hati-hati ya, Mas Ganteng. Aduh. Semoga Mas Al nggak kenapa-kenapa.
Pak, suami saya kenapa ya? Dia kecelakaan? Pak, jawab dong, Pak, jangan bikin saya khawatir. Kita ngapain?
Ke sana? Pak Al baik-baik aja kok, Bu. Alhamdulillah. Terus ngapain ke sana ya? Untuk bertemu Reina.
Reina anak angkatnya. Iya, Bu. Bukannya tadi Mas Al nggak mau aku ketemu sama Reina. Tapi kenapa sekarang diajak aku?
Sebenarnya apa yang terjadi sama anak saya? Reina mengalami bronkitis ringan.
Sehingga dia jadi batuk dan demam, Pak.
Saya sudah berikan obat. Dan untuk ke depannya, hindari dulu makanan yang bisa memicu.
Browniesnya, terutama es krim, Pak. Es krim? Siapa yang kasih Rena es krim? Bapak bisa.
Bantukan untuk Rena tidur. Ya dok. Dia butuh istirahat, Pak. Di ruang IGD tadi dia gelisah terus dan minta.
Tolong ibunya segera datang. Sepertinya dia butuh ibunya, Pak.
Saya permisi. Terima kasih, Dok.
Dulu istirahat ya sayang ya. Permisi, Pak.
Ren, uangnya sudah.
Kamu dengerin saya.
Reina ini adalah anak angkat saya. Dia sangat mendambakan kasih sayang seorang.
Ibu. Jadi saya minta sama kamu pura-pura jadi ibu yang baik buat dia.

pak kamu mau nanya apa yang terjadi dengan kamu
Kenapa kamu mau mengangkat anak itu?
Ya karena aku suka, karena aku sayang sama dia.
Kamu gak usah banyak tanya deh.
Intinya kamu bisa bantu saya apa enggak? Kalau enggak, kamu pulang aja sekarang.
Gak mungkin juga lah mas aku nolak, mas.
Ada anak kecil kan yang minta bantuan aku.
Dan lagi pula aku juga gak akan nolak, Mas, permintaan dari suami.

Aku juga gak perlu berpura-pura.
Kamu suami aku.
Itu anak kamu, itu anak aku juga.
Apalagi aku kan juga suka anak kecil, Mas.
Setelah aku udah kehilangan anak aku.
Ini mama datang buat ketemu sama Rena.
Yang di taman waktu itu.
Iya. Kasih.
Mama ada di sini kok.
Itu dia, Andin.
Anak yang kamu buang ke panti.
3 tahun yang lalu.
Apa dulu kamu gak iba dengan anak kamu sendiri?
Sama kamu. Jangan nangis, Mama.
Nanti. Tapi kamu harus janji sama mama. Istirahat ya, bobo ya. Mati.
Ya Tuhan, hatiku benar-benar bergetar.
Aku gak ngerti lagi kenapa aku langsung sangat menyayangi anak ini.
Apa karena dia seumuran dengan.
Nindi.
Aku merasa dia seperti pengganti.
Ngapain?
ngapain kamu malam malam terhubung saya
Maaf Pak, Mbak Elsa katanya mau ketemu sama Bapak.
Bilang aja saya nggak mau ketemu.
Saya udah bilang gitu, Pak.
Tapi dia maksa.
Katanya dia mau ketemu sama kakak iparnya.
Bukan mau ketemu sama pemilik perusahaan.
Nyusahin banget sih itu pakai bilang kakak ipar segala.
Tapi kalau ditolak nanti dia bilang lagi ke Papa Surya.
Urusan jadi panjang.
Jadi gimana, Pak?
Ya udah kamu atur aja lah, ya.
Ngapain lagi dia mau ketemu gue?